Siapa di sini yang tidak suka kemudahan?
Sebelumnya, interaksi dan transaksi pembayaran dilakukan secara tatap muka.
Saling berkomunikasi dan membangun rasa percaya.
Kebanyakan pakai uang tunai, menggesek kartu,
Menggunakan selembar cek atau dokumen fisik lain sebagai bukti transaksi.
Seiring kemajuan zaman, digitalisasi hadir memperkenalkan metode pembayaran elektronik.
Yang memungkinkan transaksi tanpa kehadiran fisik.
Fenomena ini mengubah paradigma dalam kehidupan tentang cara bertransaksi dan berinteraksi sehari-hari.
Sistem pembayaran digital telah menciptakan inklusivitas finansial.
Sehingga memberikan akses kepada banyak orang untuk memiliki kesempatan terlibat dalam ekonomi digital.
Sekarang transaksi pembayaran bisa dilakukan seperti ini, ini dan ini.
Pembayaran juga dapat dilakukan di sini, dengan cara ini atau bahkan saat berada di tempat seperti ini.
Sistem pembayaran digital telah menyempurnakan konsep transaksi dari pertukaran fisik menjadi serangkaian klik.
Setiap orang bisa mengelola keuangan, membayar tagihan, belanja online, transfer antar bank hingga berinvestasi yang dapat dilakukan dengan mudah dan aman.
Cukup dengan sentuhan jari tangan dan.
Digitalisasi sistem pembayaran juga membuka peluang baru bagi para pelaku usaha untuk dapat berkembang secara pesat.
Digitalisasi pembayaran telah memberikan kita keleluasaan untuk mengelola waktu agar tidak terbuang sia-sia.
Arus digitalisasi yang masuk secara deras ke Indonesia.
Dengan segala potensinya di masa depan juga telah mendorong transformasi Bank Indonesia.
Khususnya dalam Blueprint Sistem Pembayaran 2025.
Yang diharapkan dapat memberikan arah yang jelas.
Guna memperoleh manfaat digitalisasi dengan tetap menjamin terlaksananya mandat Bank Indonesia.
Dalam pengedaran uang, moneter, dan stabilitas sistem keuangan.
Sistem pembayaran yang kita dapati dalam kehidupan.
Kita tidak hanya memperoleh kenyamanan fisik,
Tapi juga memberikan peluang dan peningkatan kualitas hidup secara keseluruhan.
Ada di setiap makna Indonesia.